Astagfirullahaladzim.
Sih dia sampai kayak begini, Dek?
Pak. Cepet bawa, Pak. Ayo, bawa, bawa.
Hartanya papa jadi milik aku ya.
Saya mau ngabarin kalau adik ibu sakit keras.
Sering mengeluh badannya gatal-gatal.
Dan bawaannya mau terenjang terus, Bu.
Sakit parah dia.
Bayi yang ada di dalam kandunganku ini.
Sebentar lagi mau lahiran.
Dan bapaknya nggak tahu entah ke mana.
Kalau kakak ipar mau jadi bapaknya sih.
Aku seneng banget.
Tiara.
Ya Allah, Mas.
Banget, kenapa sih? Aduh, aduh, aduh, aduh, perutku sakit lagi. Aduh. Aduh.
Aduh.
perlu sakit lagi
Ini Pak, Bu Rizka dari kemarin.
Suka ngeluh-ngeluh gatel-gatel gitu, suka ngamuk-ngamuk.
Aduh, Pak, Pak, Pak.
Jangan jambak saya, Pak.
Pak, jangan gampang, Pak.
Kita bawa ke dalam, Pak.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Ayo, Pak, diangkat.
Aduh, Bu, gimana ini, Bu?
Aduh, saya juga bingung, Pak.
Gimana kalau dia segera dibawa ke rumah sakit, Bu?
Emang Bapak mau tanggung jawab?
Saya juga nggak mau ah. Udah.
Kalau masalah tanggung jawab.
Atau ada keluarga atau saudara yang bisa
Ya udah, saya ke sana. Ibu jaga ya.
Aduh, Bu, bantuin saya, Bu. Sabar ya.
Bu Ajeng. Maaf Bu, sebentar.
Saya mau ngabarin kalau adik ibu sakit keras.
Dia suka merasa rambutnya dijambak orang.
Dan dia sering mengeluh badannya gatal-gatal.
Dan bawaannya mau teranjang terus, Bu.
Gak punya adik lagi.
Bu Ajeng pasti bercanda deh.
Rizka itu adik ibu.
Kasihan dia, Bu. Dia harus segera dibawa ke rumah sakit.
Gini loh, Pak Rahmat.
Tapi terima kasih informasinya.
Astagfirullahaladzim, Bu Ajeng.
Saya tahu Ibu Rizka itu.
Adik kandung Ibu Ajeng.
Begini, Pak Rahmat.
Rizka yang telah memutuskan hubungan darah.
Antara kakak dan adiknya.
Jadi saya memutuskan.
Untuk tidak bisa menjenguk dia.
Maaf sekali lagi.
Sebentar saya mau ngomong sama ibu.
Kata Pak Rahmat, Mbak Ajeng itu nggak mau datang.
Masa sih, Bu?
Kenapa ya? Mungkin Bu Ajeng marah gitu.
Bisa jadi itu, Bu.
Rina mau ke rumah Tante Ajeng.
Mama perutnya gendut kayak orang hamil.
Vina nggak tahu, Tante.
Kan Tante Rizka.
Satu-satunya adik mama.
Diberikan Tuhan, kau sia-siakan.
Terpisah tubuh ini dengan dunia yang fana.
Hanya membawa amal Aduh, Bu Rizka sabar ya. Tahan, Bu Rizka. Waalaikumsalam.
Dokter deh, Pak. Cepet bawa, Pak.

Tolong.
Gatel. Panasnya. Aduh. Aduh.
Halo Jen, kenapa kamu nelfon aku?
Terus kenapa harus aku sih? Aku kan bukan dokter.
Sakit parah dia.
Enggak, Jeng ah. Aku nggak mau datang.
Aku
Aku
Aku.
Aku
Kenapa bisa sampai kayak begini?
Ini sih kamu.
Aduh.

Ke dokter yuk.

Perutnya membesar begini? Kenapa, Dok? Apa adik saya hamil, Dok? Tidak.
Bu. Saya tidak menemukan Bu.
Denyut jantung bayi pada kandungan.
Wujudmu terburu. Assalamualaikum.
Bagaimana keadaan Bu Rizka?
Saya nggak tahu, Ustaz.
Marilah kita berdoa.
Semoga Allah memberikan.
Jalan yang terbaik buat Bu Rizka.
Engkau Maha Penyembuh ya Allah.
Ya Allah, ringankanlah penderitaan Bu Rizky.
Dan angkatlah penyakitnya ya Allah.
Engkau Maha Penyembuh ya Allah.
Tiada satupun penyakit yang tidak dapat kau sembuhkan.
Ya Allah ya Rabbal Alamin.

Hasanah wa fil akhirati.
Hasanah wa qina adzabannar.
Amin ya Allah, amin. Itu enggak.
Ini mirip pakaian Rizka tadi. Oh, itu.
Bajunya.
Ya Allah, Rizka.
Semua.
Pisah tubuh ini dengan dunia.